Mainan identik dengan anak-anak, namun berbeda dengan mainan mobil-mobilan berukuran 1:64 ini.
Replika atau diecast mobil ini dengan berbagai merek ini dapat menarik perhatian orang dewasa.
Meski berukuran kecil, harga mobil-mobilan ini bisa mencapai puluhan juta rupiah.
Mainan mobil-mobilan nih. Seru aja sih, kayak jadi memori ke masa kecil aja sih.
Terus mobil segitu kecil harganya berapa beli tadi?
Ini dapat yang Civic Zamak, dapat harga 440. 40. Kenapa?
kenapa pilih itu
Kalau
ini yang sifik nggak ada beli masyarakat yang rp empat ratus empat puluh
memang susah nyariin
Udah ada berapa seri? Ada sekitar 4 kali. Memang susah nyarinya? Yang Zamak emang susah. Susah? Karena dia nggak keluar di pasar Indonesia. Oh.
Meski tak memiliki mesin, mainan ini bisa beradu kecepatan.
Mobil mini yang diluncurkan dari ketinggian 5 meter dapat melaju kencang di lintasan.
Hal ini menjadi perhatian warga yang datang ke salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta.
Dalam lomba ini sedikitnya 1.800 mobil mainan ikut andil dalam adu kecepatan.
Ya sebetulnya main-mainan ini kan bukan mainan anak-anak sebenarnya.
Tapi ya bisa dibilang ini juga pengusir kejenuhan dari rutinitas saya kerja sehari-hari.
Begitu juga teman-teman yang lain di sini kok.
Mereka juga banyak yang sebetulnya udah kerja di lain-lain tempat.
Mereka bisa kumpul bareng di sini melupakan rutinitas ya dengan mainan ini.
Masalah hobi emang susah untuk diungkapkan dengan kata-kata.
Tapi dengan mainan ini kita lebih ngerasa, ya kalau bisa bilang mengingat-ingat kembali masa-masa kecil kita aja lah.
Jadi ya lebih nikmat aja.
Perkembangan dari dunia balap Hot Wheels juga sangat cukup antusias.
Hampir di semua kota besar di Indonesia terjadi lomba-lomba seperti ini.
Kita memakai sistem balapan downhill racing atau yang mengandalkan dengan daya.
untuk yang custom ya

memang itu hobi hobi mini super dalam masalah
Expo 2017 di Balai Kartini itu menembus angka 32 juta. Memang itu Hot Wheel Mini Cooper kalau nggak salah, yang kemudian dilelang special edisi dari Indonesia Diecast Expo.
Meski hanya berupa miniatur, mobil mainan ini juga dapat menghasilkan uang.
Dan sekaligus menjadi investasi menarik.